Dari lanjutan kasus korupsi LaNyalla Mattalitti, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur meminta Mahkamah Agung untuk memindahkan persidangan LaNyalla dari Surabaya ke Jakarta.
Permintaan ini dilakukan agar kerusuhan yang terjadi di Surabaya oleh pendukung Lanyalla tidak terulang kembali.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur telah melayangkan surat permintaan pemindahan persidangan kasus Lanyala Mataliti dari Surabaya ke Jakarta pada Mahkamah Agung pekan lalu.
Permintaan itu dilakukan agar jalannya persidangan berjalan lancar dan aman.
Dalam kasus korupsi dana hibah Kadin ini, Kejati tidak ingin kerusuhan yang terjadi beberapa bulan lalu oleh pendukung Lanyala terulang kembali.
Namun demikian, Kejati masih menunggu fatwa yang akan dikeluarkan oleh Mahkamah Agung.
Untuk kasus Lanyala sendiri sampai sekarang kita masih nunggu fatwa dari Mahkamah Agung.
Atau surat dari Mahkamah Agung terkait permintaan dari kami mengenai.
Pemindahan tempat persidangan dari Surabaya ke Jakarta Pusat.
Sampai sekarang kita masih nunggu jawaban dari pihak MA.
Selain untuk menghindari kerusuhan, pemindahan dan persidangan Lanyala juga berdasarkan rekomendasi Forum Pimpinan Masyarakat Surabaya.
Mereka berharap persidangan Lanyala dilakukan di Jakarta agar Surabaya tenang.
Kejati sendiri saat ini sedang dikejar tenggat waktu, termasuk menunggu keputusan Mahkamah Agung.
Pasalnya pada tanggal 30 Juli nanti, masa penahanan Lanyala berakhir dan.
Harus segera disidangkan.
Ardia Putri, Surabaya.